Imlek juga identik dengan tradisi peruntungan shio.
Menurut kalender Tiongkok, shio yang dipercaya bersinar di 2018 ini anjing tanah.
Anjing merupakan shio ke-11 dari semua hewan zodiak.
Mereka yang terlahir dalam sio anjing memiliki kesetiaan tinggi.
Orang-orang yang memiliki sio anjing lahir pada tahun 1922, 1934, 1946, 1958, 1970, 1982, 1994, 2006, dan 2000.
Orang yang terlahir dalam sio anjing tidak pernah meninggalkan teman, keluarga, atau pekerjaan.
Mereka juga dikenal jujur, adil, serta populer dan pintar membantu orang lain.
Ada 5 elemen yang terkait dengan karakter pemilik shio anjing, antara lain logam, air, kayu, api, dan tanah.
Seperti dikutip dari detik.com, Shio anjing juga perlu waspada ketika berhadapan dengan shio naga di tahun ini.
Pasalnya, kepintaran dan kecerdikannya bisa saja berbalik arah dan keberhasilan dapat menjauhinya.
Selain shio anjing, dua shio lain juga diprediksi memiliki peruntungan yang baik di
yaitu sio kerbun
Yaitu Sio Kerbau dan Sio Kelinci.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Nah, untuk membaca atau melihat seperti apa peruntungan di tahun anjing tanah,
Saya di CNN ID Connected juga sebelumnya juga sempat menyebar ya.
Kalau misalnya Anda mau ada pertanyaan terkait dengan gimana peruntungan Anda.
Atau mau tanya karir, kemudian kehidupan politik juga bisa, jodoh juga bisa.
Bisa di-mention ke akun kami sebenarnya karena kita akan berbincang bersama dengan
Ahli Feng Shui kita ada Julius Pang.
Kakak Julius, apa kabar?
Selamat Tahun Baru Imlek.
Jadi di tahun baru mau ya sempat-sempatin ke sini ya.
Ya, di tengah kesibukan pasti.
Tadi kan udah ya, udah perayaan Imlek ya.
Oke, kita bahas si anjing tanah, show anjing tanah.
Oke, kalau anjing kan biasanya identik dengan apa? Kesan yang galak gitu, menggonggong gitu.
Tapi tanah kan lebih membumi gitu.
Apa sih shio anjing tanah ini?
Gini Fani, banyak orang yang mengasosiasikan satu shio itu dengan sifat binatangnya.
Ya, sebenarnya itu keliru.
Oh, jadi nggak ada hubungannya sama sekali?
Nah, Shio sendiri itu digunakan untuk istilahnya untuk memberikan lambang dari energi tahun, bulan, hari, dan jam.
Jadi zaman dulu mereka nggak ada penanggalan kalender.
Tetapi mereka menggunakan lambang binatang itu untuk gampang diingat.
Nah, di dalam binatang itulah.
Terkandung elemen energinya.
Jadi energi yang terkandung di dalam anjing itu adalah tanah besar.
Dan kebetulan tahun anjing ini adalah juga anjing yang ber,
Anjing yang unsurnya tanah juga.
Jadi tanah ketemu tanah.
Kayak gitu. Jadi tahun anjing tanah tahun di mana elemen tanah besarnya sangat kuat.
Hokinya gimana tuh?
Kalau bicara tentang hoki, semua shio pasti ada potensi untuk hoki ya.
Cuman kalau dilihat dari 12 shio ini,
Tahun yang lebih hoki untuk adalah shio yang beruntung.
Seperti shio kelinci, kuda, dan macan.
Oh ya, bagus, selamat.
Nah, shio kelinci kuda macan ini dalam hal urusan karir itu lebih lancar. Kenapa, kenapa?
Mudah populer, mudah viral.
Kemudian disukai oleh bos, atasan ataupun pelanggan.
Oke, disukai oleh bos. Itu harusnya saya shio kelinci dong kalau gitu.
Sedangkan shio yang kurang harmonis ya bukan berarti sial.
Artinya shio ini akan mengalami ujian.
Ujian untuk naik kelas.
Pertama-tama shio naga.
Kedua adalah siung ayam.
Yang keempat adalah shio anjing sendiri.
Empat Shio anjing sendiri?
Shio anjing sendiri karena kita sebut nama posisi Fan Tai Sui ya.
Fan Tai Shi itu seperti kita sebut dalam hal seperti menyamai si energi penguasa.
Jadi fun sendiri ada berlawanan.
Dia nggak suka disamain seperti itu.
Oleh karena itu, keempat shio ini disarankan untuk lebih mawas diri, lebih introspeksi, kemudian membina hubungan komunikasi dengan baik.
Harus lebih mawas diri, harus introspeksi itu artinya bisa ke semua bidang ya.
Artinya karir, hubungan keluarga, pertemanan itu juga ya.
Oke, dan itu kalau tadi tiga shio yang punya Empat shio
Hoki ya. Hoki ya.
Oke, lebih punya karakter sendiri-sendiri nggak? Artinya misalnya kalau kelinci lebih apa?
Mungkin dia lebih hokinya untuk apa gitu.
Basically kalau kita berada di energi yang harmonis, ketiga shio ini punya peluang chance yang sama besar.
Oke, sama-sama.
Berarti terkait dengan peruntungan tiga-tiganya dapat.
Sama besar ya.
Meskipun ada bintang-bintang yang berbeda, tetapi overall untuk semua urusan yang di luar itu sangat lancar.
Urusan keluar itu biasanya adalah misalnya ketemu pelanggan, urusan traveling, karir.
Karena karir kan menuntut kita tuh harus bertemu seseorang.
Nah, populer kayak gitu.
Jadi kalau tiga sio itu disarankan untuk lebih banyak bersosialisasi yang bagus.
Oke, saya harus banyak bersosialisasi.
Oke, terkait dengan misalnya nih ya, melihat peruntungan melalui Feng Shui di tahun anjing tanah.
Misalnya dengan keadaan politik di Indonesia juga nih kok.
Kan kita masuk ke tahun politik 2018 juga.
Di depannya 2019 lebih besar lagi gitu.
Gimana melihat di Anjing Tanah ini?
Untuk dalam konteks politik.
Dalam konteks politik saya melihat karena kan pilkada serentak 2018 kan ada itu ya agenda tersebut.
Saya melihat bahwa di 6 bulan pertama, khususnya pas pilkada serentak, kelihatannya energinya memang kurang harmonis.
Ya, jadi kenapa?
Karena sekali lagi.
6 bulan pertama ini energi dari ayam api kemarin itu pelan-pelan akan turun.
Ya, jadi anjing tanahnya belum langsung muncul.
Nah, ayam api kemarin ditandain dengan adanya banyak berita ujaran kebencian, hoax.
Kemudian sesuatu hal yang sifatnya konflik, ya sifatnya ledak, meledak dan sebagainya.
Jadi kita masih bisa melihat hal tersebut.
Dalam konteks pilkada berarti dalam hal contohnya black campaign ya.
Fitnah, gosip, kemudian hal-hal yang sifatnya provokatif, baik di sosial media maupun di kehidupan masyarakat akan menjadi sangat marak.
But overall, setelah saya cek dari hasil analisis feng shui-nya, pilkada serentak ini akan cukup overall akan berlangsung cukup lancar.
Cuma hanya beberapa yang perlu diperhatikan, contohnya.
Damai lah ya.
Ya, damai masih oke.
apa yang perlu diperhatikan
Di daerah Papua mungkin harus sedikit diperhatikan.

Itu masih konfliknya besar.
Jadi kalau sekali lagi kalau energi fungsi daerahnya kurang harmonis, berarti yang kita lakukan adalah antisipasi dari faktor manusianya.
Ini energi yang tadi sempat disebutin sama Ko Julius yang kurang baik itu artinya gini, orang-orang yang bermain di panggung politik ini atau kita yang menontonnya ikut-ikutan atau gimana?
Oke, kalau yang di Papua tadi otomatis adalah para votersnya.

Di daerah tersebut akan ada energi yang panas.
Kita sebut konflik.
Jadi misalnya, oh jagoan saya kalah.
Oke, kemudian jagoan yang situ menang.
Menang dengan cara curang.
Akhirnya ribut kayak gitu kan ya, bakar-bakar apa dan sebagainya.
Moga-moga tidak jadi.
Hal tersebut kalau kita sudah antisipasi.
Sedangkan untuk yang pelaku daripada yang pimpinan, entah yang kita sebut cagupnya ataupun.
Calon bupati maupun wali kota, saya melihat di sini dari luar kelihatannya mereka adalah harmonis dan sebagainya.
Tapi dari dalam sudah pasti ada.

Meskipun tidak frontal menyerang, karakternya apa yang akan terlihat adalah seperti black campaign lah, tetapi suatu hal itu lebih tersembunyi daripada terang-terangan.
Meskipun di sosial media kita melihat tetap akan ada yang jor-joran seperti tadi itu.
Yang seperti tahun kemarin kita lihat juga ujaran kebencian di mana-mana.
Itu akan masih rame nih.
itu juga masih akan ramai
Kelihatan juga nggak sih? Banyak juga yang tanya ke saya tadi masuk ke direct message di Instagram ya.
Kalau soal politik pertanyaannya kelihatan nggak tuh? Kira-kira berapa orang yang nanti maju?
Oke, kalau ditanya kelihatan berapa orang, tidak Kelihatan. Nggak.
Karena itu adalah faktor manusia yang pegang kendali.
Tetapi kembali lagi, kalau memang siapa pun yang terpilih, semoga kita harapkan adalah memang pemimpin yang sebenarnya yang sejati yang dicari.
Itu yang ini ya, yang utamanya ya.
Itu tadi politik. Kalau untuk soal perekonomian Indonesia di tahun anjing tanah ini seperti apa? Cuankah?
Fani, kita melihat bahwa dari tahun kemarin ada perlambatan, sedikit perlambatan, di mana untuk sektor real sendiri ada terkena impact-nya sedikit ya.
Dan tahun ini di 6 bulan pertama sudah pasti hal itu akan berlanjut.
Oh.
Ada perlambatan dan penundaan.
Ya, dan karakter dari anjing tanah sendiri kan adalah tanah besar yang kuat.

Besar itu bayangkan seperti gunung.
Yang bisa membendung aliran air.
Dengan demikian air ini dianalogikan sebagai ekonomi, tanah ini dianggap sebagai hambatan.
Hambatan itu bisa bentuknya seperti peraturan, undang-undang, atau dari faktor manusia yang menghambat ekonomi tersebut.
Nah, kemudian hambatan itu juga terjadi karena misalnya faktor transportasi yang terhambat atau kita sebut kemacetan.
Ya, kenapa? Karena air juga dianalogikan sebagai arus transportasi atau lalu lintas, sesuatu yang liquid bergerak dinamis.
Jadi saya melihat bahwa di 6 bulan pertama akan terjadi tren yang perlambatan penundaan itu.
Tetapi di 6 bulan berikutnya, dari Juli sampai Desember, hal itu akan bisa slowly but sure akan bisa terurai yang perlambatan penundaan itu.
Dengan demikian semoga target pemerintah ataupun kehidupan ekonomi kita itu akan jauh lebih bagus.
Ngomongin soal target, orang-orang di luar sana juga pasti punya target kalau misalnya ngomongin soal perekonomian.
Kira-kira sektor-sektor atau bidang-bidang mana yang
Berpotensi bawa hoki untuk di tahun ini untuk berinvestasi.
Misalnya kan kalau sempat beberapa tahun lalu kayak properti mungkin agak turun.
Kalau tahun ini seperti apa?
Oke, Fani, untuk bidang yang bagus di tahun 2018 ini, saya pecah dua kembali.
Yaitu pertama 6 bulan pertama, ini adalah unsur air dan api.
Air itu adalah sesuatu yang sifatnya bergerak dinamis, seperti yang berhubungan dengan air, yaitu transportasi, ekspedisi, shipping, komunikasi, kemudian media massa berhubungan dengan
Cairan, minuman, kafe dan sebagainya.
Nah, ini akan bagus di 6 bulan yang pertama.
Serta yang bagus juga adalah unsur api.
Unsur api itu seperti pasar uang, saham, kemudian entertainment, hiburan, ya, bidang yang event organizer, kemudian yang berhubungan dengan oil, energi, restoran dan sebagainya.
Itu adalah bidang. Jadi dua ini akan perform bagus.
Oke, di 6 bulan awal.
Nah, 6 bulan berikutnya yang perform bagus adalah kayu dan api.
Nah, kayu ini adalah seperti yang sesuatu yang berhubungan dengan tekstil, fashion, medical, agroindustri, ya, berhubungan dengan pendidikan.
Nah, hal-hal tersebut akan ada improvement.
Nah, otomatis semua energi itu ada naik dan turun.
Nah, yang agak kurang di tahun ini sebenarnya adalah di 6 bulan pertama adalah logam, yang agak kurang yang di 6 bulan kedua adalah air.
Sedangkan properti tetap masih sedang.
Artinya kalau sedang itu berarti masih kondisinya oke untuk layak dibeli karena harganya belum naik.
Oh, gitu. Harganya belum naik sebelum hari Senin kayaknya.
Oke, ini saya juga harus tanya karena yang masuk ke akun Twitter saya, masuk ke akun Twitter Connected, kemudian DM di Instagram saya.
Pastinya ngomongin jodoh ini ya kayaknya ya. Ini harus saya tanyain, kalau enggak mereka bisa kesel kayaknya. Iya.
Kalau jodoh apa peruntungan jodoh yang di tahun anjing tanah nih gimana?
Oke, sebenarnya kalau dianggap di

Kalau menurut perhitungan Sio saja, Sio kan berdasarkan tahun lahir ya.
Jadi yang kelinci dan tikus ini dua shio ini yang lebih bisa dapat bintang percintaan atau romance lebih kuat di tahun anjing. Kelinci,
klinci oke anda yang klinci anda yang tikus
Kelinci dan tikus ya.
Oke, nah tetapi meski begitu, untuk perhitungan yang lebih akurat, kita menyarankan mengecek dari tempat, tanggal, dan jam lahir seseorang.
Dengan demikian baru bisa dilihat apakah kalau misalnya saya nggak shio kelinci tikus.
Tetap nggak terbuka percintaan yang bagus di tahun ini?
Nah, itu bisa dicek hanya di konsultasi kalau astrologi namanya untuk mengetahui.
Itu ada analisa dari Ada analisa.
Ada juga yang tanya kalau misalnya sama-sama shio itu misalnya apa kayak anjing ketemu anjing itu sebenarnya hoki atau enggak?
Misalnya macan ketemu macan.
Oke, sebenarnya gini ya Fani, perlu dipahami dulu kalau Shio ketemu Shio yang sama, itu kan berarti dianggap bahwa Shio adalah berarti tahun kelahiran. Itu gimana?
Umumnya direferensikan sebagai tahun kelahiran.
Nah, tahun kelahiran ini merupakan bagian dari, kalau di dalam perhitungan astrologi, terutama Bazi ya, tahun kelahiran itu berarti mengatur area kepala kita.
Artinya apa? Mengatur cara kita berpikir, mengatur cara kita berkomunikasi.
Jadi kalau shio di dalam unsur shio-nya sama, berarti kan unsur elemennya sama.
Dengan demikian, kalau dalam hal komunikasi berarti seia sekata, karena kan shio tersebut sama.
Oke, jadi saya ngomong A, kamu paham juga A. A.
Tetapi untuk shio-shio yang tipenya agak keras, shionya agak keras seperti contohnya shio naga, shio anjing, shio kemudian shio kuda, shio tikus ya.
Kemudian sio macan ya.
Oh, dan macan itu keras.
Macan dan monyet ya, 6 shio yang agak keras ini, biasanya kalau ketemu shio yang sama seperti mereka, umumnya relatif lebih juga pendapatnya lebih keras.
Jadi kalau dalam berbicara itu lebih apa?
Terkesan seperti memaksakan kehendak, padahal belum tentu.
Belum tentu. Jadi ada.
Ada arguing ya.
Ada argumentasi terus.
Itu berlaku nggak hanya cuma percintaan, jodoh, tapi untuk pertemanan, persahabatan, kerja juga seperti itu ya?
Kalau shionya sama ketemu sama pasti akan ada hal tersebut.
Tetapi kalau yang shionya karakter yang keras tadi seperti tadi, 6 shio tadi, sebenarnya untuk dalam pembawaan pun mereka akan lebih frontal.
Kemudian dalam hal karir juga mungkin nanti ketemu bos juga ada yang takut dan sebagainya.
Ini enggak, ini relatif lebih istilahnya lebih berani untuk ngomong.
Dalam sosialisasi juga sama.
Asmara juga begitu.
Oke, kita ini kalau misalnya masih banyak yang mau Anda tanyain nanti bisa konsultasi langsung ya.
Karena waktu kita sangat terbatas nih, Ko Julius.
Terima kasih sekali lagi ya.
Selamat tahun baru Imlek.
Gong Xi Fa Cai.
Mudah-mudahan intinya gini, nggak semua shio itu jelek, artinya walaupun anjing tanah tidak berarti.
Tiga shio yang tadi jelek di tahun ini.
Tapi mungkin harus banyak pelajaran ya yang diterima ya.
Terus satu hal Fani buat pemirsa CNN Connected, untuk yang mau analisis akurat tentang shionya apa saja yang ciong atau clash atau yang lancar dan sebagainya.
Perhitungan 12 shio secara detail, kita sarankan untuk cek di website kita konsultasifengshui.com.
Bisa dikonsultasi fengshui.com ya.
Nanti di sana akan ada analisisnya.
Oke, itu lebih akurat lagi, lebih banyak lagi pasti durasinya dibandingin durasi saya malam hari ini ya. Terima kasih, Coach Julius sudah bergabung dengan kami malam hari ini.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
sudah berkomunikasi dengan kami malam hari ini